Dalam beberapa bulan terakhir, lebih dari 8.600 warga Rusia mencari suaka di Amerika Serikat.
Salah satunya adalah Maxim Derzko.
Maxim yang tengah menghadiri protes penyerangan Ukraina oleh Rusia menceritakan bagaimana ia terbang ke Tijuana, Meksiko, kota yang berbatasan dengan Amerika Serikat.
Ia bersama putrinya Ariana yang berusia 14 tahun datang dari Vladivostok, Rusia menggunakan visa turis.
Sesampainya di sana, Maxim yang merupakan pendukung tokoh oposisi Rusia, Alexei Navalny, bersama sejumlah warga Rusia lainnya.
Patungan membeli sebuah mobil untuk melintasi perbatasan Meksiko Amerika Serikat guna mencari suaka.
Maxim dan putrinya bersama tujuh warga Rusia lainnya berdesakan dalam satu mobil akhirnya berhasil tiba di Amerika Serikat.
Я приехал 4 месяца назад. Визу в России, в США получить сейчас практически не, ну, и в то время, и сейчас.

Убежище. Untuk mengajukan suaka di Amerika Serikat, seseorang harus menginjakkan kaki mereka di wilayah Amerika Serikat sebelum memasuki pos pemeriksaan.
Mereka harus kucing-kucingan menghindari petugas yang berusaha menghalau mereka.
Seorang pengacara hukum imigrasi menyampaikan sebagian besar pencari suaka asal Rusia adalah mereka yang menentang Presiden Putin. Basically, we're seeing an influx of refugees from Ukraine and
Russia. And I think it started, well, it has been going on for a while, but it started increasing last year. I believe because the situation in Russia has been deteriorating.
Sejak Agustus 2021 sampai Januari 2022.
Lebih dari 8.600 warga negara Rusia telah mencari suaka di Amerika Serikat.
Dengan menyeberang dari Meksiko.
Dari 10 pencari suaka memilih masuk Amerika Serikat melalui perlintasan perbatasan resmi.
Seperti di San Ysidro yang dilintasi sekitar 30.000 kendaraan setiap harinya.